Kementerian Perdagangan resmi menggelar penganugerahan ajang Good Design Indonesia.
Ajang ini digelar di Auditorium Pusat Pelatihan Sumber Daya Manusia.
Ekspor dan Jasa Perdagangan atau PPEJP Jakarta.
Good Design Indonesia, ajang awards yang digelar setiap tahun.
Merupakan tempat pencarian produk-produk lokal yang inovatif, fungsional, estetika.
Dengan konsep terobosan baru atau out of the box.
Event ini digelar Kementerian Perdagangan bekerjasama dengan Japan Institute of Design Promotion.
Serta didukung oleh the Japan External Trade Organization.
Para pemenang akan difasilitasi Kemendag untuk dikirim ke Jepang.
Mengikuti kompetisi internasional G-Marks di Jepang.
Direktur Jenderal Pengembangan Ekspor Nasional Didi.

Ini berguna.
Untuk pelaku usaha yang ingin meningkatkan dan memasarkan kualitas produknya.
Didi mengaku ajang yang sudah digelar sejak 6 tahun lalu ini.
493. Mendorong mereka ke tahap yang lebih baik lagi ya, levelingnya.
Dengan mereka sudah memenangkan atau pernah mengikuti ajang Good Design ini.
Mereka akan mengerti, oh produk itu yang bagus.

Karena dari berbagai aspek kita menilai ya.
Mulai dari inovasi, mulai dari manfaat dari produk, mulai dari packaging.
Dan segala hal yang terkait dengan produk itu dinilai di dalam Good Design Indonesia.
Menurut Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan, desain merupakan kunci dari sebuah produk.
Kemendag mengapresiasi perkembangan kualitas produk di Indonesia.
Yang meningkat signifikan jika dibandingkan dulu.
Produk-produk itu Indonesia dulu terlambat setahun 2 tahun.
Misalnya kalau kita ke Jepang, kita ke Tiongkok, kita dapat produk baru, ya.
Itu produk yang desainnya mungkin setahun lebih duluan.
Di sini belum ada. Gitu.
Jadi kita bisa dapat harga lebih murah.
Kalau sekarang mungkin lebih dekat.
Jadi sekali lagi desain itu akan menentukan kualitas, menentukan harga.
Dan itu juga mempengaruhi produktivitas.
Karena akan menentukan.
Kemendag berharap GDI bisa menjadi jembatan untuk terus memperkenalkan produk lokal menuju pasar global.
Sehingga mampu mendongkrak ekspor Indonesia.